ZA adalah anak bungsu dari lima bersaudara dan dikenal jarang bersosialisasi.
Ketua Pokja Genetik FKK MKUGM Gunadi yang melakukan pemeriksaan mengatakan.
Total pabrik gula yang ada itu total seluruh Indonesia kapasitasnya itu mencapai 330 ribu ton tebu per hari.